Malah dia nawarin bisnis baru.
Nyuri motor sama mobil mewah.
Perasaan yang selama ini kita lakuin juga nyerempet bahaya deh.
Rob, tapi ini beda.
Iya, kalau mau ketangkep.
ya kalau mau ketangkep ini ditinjau
Lepasin bisa gak?
Lepasin tangan gue, es balok.
Apa sih lebay banget?
Apaan sih, emang beneran sakit.
Ntar kalau lo tarik-tarik tangan gue.
Terus tangan gue lepas atau patah gimana?
Gak usah lebay, tau gak?
Patah dari mana, sakit dari mana.
Lo tuh jahat banget sih manggil-manggil gue lebay.
Hati lo tuh terbuat dari apa sih? Hah? Oh.
Oh, gue baru ingat.
Hati lo kan terbuat dari es balok, makanya gak punya hati nurani.
Lagian ya, kalau lu gak maksa mencuri data diri gue dari ruang admin.
dan kalau aja lo gak daftarin gue tanpa sepengetahuan gue
gue gak peduli ya
gue gak peduli ya
gue gak peduli ya
gue gak peduli ya
Gue.
Gak mungkin diancam DO dari kampus.
Gue juga gak mau kali, apalagi pasangannya lo.
Gue tuh udah males banget, tau gak?
Gak bisa meleleh, hatinya keras.
Tadi kan mau ke sono.
Ya kan ada temen kita, udah samperin aja.
Knalpot.
Congra.
Akhirnya lu ambil juga tawaran sebagai putra putri lomba di kampus ini.
Ya gue terpaksa, terpaksa.
Mukanya nggak usah kusut gitu dong.
Senyum, senyum, senyum.
Kan putra kampung.
Jangan sampai nanti rektor mikir.
dan gue kasih tau nih sama lo nih

Lo beneran jadi putra putri perlombaan ini.
Dan nama lu akan dikenang sepanjang masa.
Ada dua hal nih yang mau gue kasih tahu ke lo.
Yang pertama, kalau lu mau nyalonin diri buat putra-putri kampus,
Yang kedua, nilai lu tidak mumpuni.
Eh, suka ngerendahin gua lu.
Kalau sampai Sila tahu hal ini.
Pasti dibikin rusuh.
Mana mungkin dia terima.
Iya gak sih?
Iya juga sih, itu yang dari tadi gue pikirin.
Makanya gue pesen sama lu berdua nih, jaga rahasia ini.
Ya kalau bisa jangan sampai Sila tahu.
Ya bukan gue kasian sih.
Gue gak mau aja si knalpot bocor dibully sama Sila.
Dari bahasanya sih udah kelihatan.
Kalau cara perhatiannya udah ada.
dan bunga bunga juga ada nih ya kan
Bunga cinta antara Reva dan Boy sudah mulai terlihat.
Gak ada bunga-bunga, bunga apaan?
Udah, jangan bikin gue bad mood.
Kerjasama kita bisa lanjutkan.
Dan kali ini gue bakal supply barang lebih banyak lagi dari sebelumnya.
Gue udah gak ngurusin lagi barang ilegal.
Dan keuntungannya jauh lebih gede.
Gue siap jadi tukang tadah lo.
Lu nyuruh geng serigala nyuri.
Gak usah sok bersih.
Yang lu lakukan sekarang juga sama aja kok resikonya.
Lu itu main cantik.
Biar gak ketangkap.
Gue emang butuh duit.
Tapi mencuri bukan jalan.
Gua.
lo udah ngerti
lo udah ngerti
Udah lah, Mon.
Lu gak usah kelamaan mikir.
Semakin cepat lu jalan.
Semakin cepat juga dapat duitnya.
Kalau udah siap.
Kabarin gue, oke?
Buat cewek-cewek yang selama ini naksir sama Nando, mendingan mundur deh perlahan.
Kenapa lo semua pada ketawa?
Kok muka gue jadi cemong gini sih?
Parah lo berdua.
Malah di live di IG.
Mon, lu gimana? Gak ketemu sama Tony?
Gimana? Dia masih mau nggak kerja sama sama kita lagi?
Gue udah ketemu sama Tony.
Dia nggak mau kerja sama lagi sama kita.
Malah.
Dia nawarin bisnis baru.
Nyuri motor sama mobil mewah.
Perasaan yang selama ini kita lakuin juga nyerempet bahaya deh.
Rob, tapi ini
Kalaupun ketangkep ini nyuri. Ya kalaupun ketangkep.
gue gak takut di penjara
Siapa yang biayain mereka?
Pikir dong pakai otak.
Udah gak punya nyali dia sekarang.
Malam? Mau nginep di rumah gua lagi?
Ditanya malah bengong.
Gue kepikiran kata-kata bokap gue.
Dia nyuruh gue untuk balik.
Kalau gue turutin untuk pulang.
Ngebuktiin semua perkataan gue.
Yang gue mau mandiri, yang gue bisa hidup sendiri.
Ya sebenarnya lu ada benernya juga.
Kalau memang lu pengen hidup mandiri.
Karena lu mah udah anak laki-laki.
Tapi semua keputusan ada di lo.
Gua sebagai sahabat lo.
Gue siap bantu.
Lu mau tinggal di mana?
Di rumah gua. Oke.
Atau lo mau tinggal di kontrakan bokap gua?
Ntar gue tinggal telepon babe gue.
Babe gue kontrakannya banyak kok.
Kalau menurut gue sih kayaknya mendingan lo pulang deh.
Ya gue tahu pasti lo kesel.
Apa yang udah bokap lo lakuin selama ini buat lo.
Dia pasti nikah lagi.
Tapi kan yang dia pilih.
Dia besarin lo sendirian.
Tumben nih si Misro.
Salah adonan kayaknya nih.
Lagi serius, jangan bercanda dulu.
Ntar gue pikirin lagi deh.
Gue belum bisa ambil keputusan.
Kenapa ya, Rey?
Iya itu maksudnya.
Gak usah tegang gitu kali.
Iya, ini udah santai banget sih.
Iseng aja sih.
Gue gak punya teman ngobrol soalnya.
Berarti lu mau ngobrol sama gua?
Keuangan geng serigala.
Si Mondi malah asik pacaran.
si mondi malah asik pacaran
dia lagi bucin
Mondi gak punya pacar, Rob.
Terus sekarang dia teleponan sama siapa?
Lagi bucin tuh anak.
Lo gak usah ngurusin dia.
Ya sebenernya gue gak masalah.
Seharusnya dia prioritasin keuangan kita dulu.

Si Mondi emang beda banget sama Dean.
Deyan aja yang bukan siapa-siapa.
Peduli banget sama kita.
Malah Mondi ketua geng serigala asik-asikan bucin.

Gue pengen pastiin.
Deyan yang menang.
Biar dia bisa jadi leader geng serigala.